Keinformasi pertama, Presiden Joko Widodo menyatakan pemerintah tetap memutuskan penerapan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM Mikro untuk mengendalikan kasus COVID-19.
Jokowi menilai PPKM Mikro merupakan kebijakan paling tepat karena tak akan mematikan ekonomi rakyat.
Selain itu, Jokowi juga meminta masyarakat untuk segera melakukan vaksinasi.
Dan pemerintah telah memutuskan PPKM Mikro masih menjadi kebijakan yang paling tepat untuk menghentikan laju penularan COVID-19.
Kenapa pemerintah memutuskan PPKM Mikro?
Pemerintah melihat bahwa kebijakan PPKM Mikro masih menjadi kebijakan yang paling tepat untuk konteks saat ini untuk mengendalikan COVID-19.
Karena bisa berjalan tanpa mematikan.